Lu pelototin gua ya?
Adinda Asih yang sangat Pak Ahmad kagumi dan hormati.
Serta anak-anak semua yang Pak Ahmad sangat cintai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah kurang lebih 14 tahun Pak Ahmad bersama-sama dengan Adinda dan anak-anak semua.
Dalam mengarungi kehidupan yang penuh gejolak ini.
Ringan sama dijinjing dan berat sama dipikul.
Sehingga Pak Ahmad merasa Adinda dan anak-anak semua.
Seperti keluarga Pak Ahmad sendiri.
Melebihi dari keluarga Pak Ahmad yang sebenarnya.
Pak Ahmad ingat ketika hari-hari pertama Pak Ahmad bertemu dengan Adinda.
Adida begitu tampak tak berdaya.
Meskipun Adinda menyembunyikan di balik wajah yang tegar.
Begitu juga dengan beberapa kemalangan yang menimpa Adinda.
Adinda menerimanya dengan hati lapang dan cuma menunduk pada Sang Pencipta.
Dengan berdoa pada Yang Maha Besar Allah.
Adinda menyerahkan semua persoalan hanya kepadanya saja.
Adinda telah mengajari Pak Ahmad bagaimana menghadapi kesulitan.
Setelah Pak Ahmad renungkan apa yang Pak Ahmad dapat dari Adinda selama ini.
Telah membuka pikiran Pak Ahmad.
Bahwa kepergian Pak Ahmad selama ini merupakan hal yang tidak bertanggung jawab terhadap keluarga.
Maka dari itu, Pak Ahmad harus pulang ke kampung untuk berziarah pada anak dan istri.
Sebenarnya Pak Ahmad sangat berat untuk melangkahkan kaki dari perusahaan Asih Jaya.
Dan juga Pak Ahmad tidak bisa memutuskan.
Kapan Pak Ahmad harus kembali?
Atas bantuan Adinda selama ini.
Pak Ahmad tidak tahu bagaimana berterima kasih kepada Adinda.
Semua itu Pak Ahmad serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengenai tugas di perusahaan Asih Jaya.
Pak Ahmad serahkan pada Arif.
Karena Arif sudah mampu melaksanakannya.
Karena pergi begitu saja tanpa memberitahu Adinda.
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Pak Ahmad.
Ayo, turun semua. Apa lihat-lihat?
Pak, ampun, Pak. Lu pelototin gua ya? Enggak kok.
Mata lu melotot.
jangan gampang ter bears
Belum, Bang.

Nah, itu mikroletnya. Ayo.
Ayo.
Kok pada bengong?
Turun semua.
Mikrolet ini sudah kami bajak.
Penumpang-penumpang saya semuanya disuruh turun, Bu.
Dan mikrolet saya dirusak, Bu.
Saya diancam, Bu.
Dan background saya dibajak.
Untuk ditemukan polisi di daerah Tanah Abang.
Apakah barangkali ibu punya musuh?
Ya, seingat ibu sih.
Ibu nggak punya musuh tuh.
Barangkali Den Arif.
Satu-satunya musuhnya Arif hanyalah Pak Ahmad.
Ibu ingatkan kejadian yang lalu.
Itu kan bukan permusuhan antara kau dan Pak Ahmad.
Itu hanya kesalahpahaman saja.
Kalau begitu, Ibu harus lapor pada polisi.
Tidak, tidak usah lapor polisi.
Anggaplah semua ini cobaan dari Yang Maha Besar.
Ini imbalan untuk saudara berlima.
Terima kasih, Pak.
Dan perkara rusak merusak mobil serahkan pada kami.
Pendeknya, beres, Pak.
Pokoknya dijamin pasti tidak ketahuan.
Sudah, pergi kalian semua.
Dan awas kalau ketahuan.
Terima kasih, Pak.
Kamu yang membuat Bapak melanggar hukum.
Kata orang mendapatkan uang di Jakarta sangat sulit.
Tapi nyatanya kita kan gampang mendapatkan uang.
Hanya bermodalkan gertakan dan muka yang seram.
Kita banyak mendapatkan uang.
Dan Pak Samsudin tidak segan-segan mengeluarkan banyak uang asal.
Tujuannya tercapai. Itu semua dilakukan.
dan pak samsudin tidak segan segan mengeluarkan banyak uang
Yuk.
Tadi saya mendengar saudara-saudara membicarakan tentang Pak Samsudin. Iya, memangnya kenapa? Pemuda.

Saudara mau membantu saya. Membantu apa? Membantu saya.
Membongkar perbuatan Pak Samsudin itu.

Jangan menuduh sembarangan, Syarif. Syarif tidak menuduh sembarangan, Ayah. Syarif dan dua
Restoran Padang tadi malam. Ayah masih tetap.
Pasukan kami terperangkap di sebuah hutan dan di.
ketawa juga els itu kehteuan mudah
Ayah sebenarnya berhutang padanya. Hutang nyawa. Pada saat kita
Menyerang pasukan Nika, dia telah menyelamatkan nyawa ayah.